Seorang warga Blitar menemukan 3 kg uang Cina kuno di pekarangan belakang rumahnya.
Koin berjumlah hampir 1.000 keping ini akhirnya diamankan pihak kepolisian.
Untuk dilakukan penelitian oleh pihak Balai Pelestarian Cagar Budaya Trowulan.
Marianto menemukan hampir 1.000 keping uang koin Cina kuno.
Di kebun kopi miliknya di Desa Semen, Kecamatan Gandusari, Kabupaten Blitar.
Uang logam kuno seberat 3 kg yang bertuliskan huruf Cina tersebut terbagi dalam ikatan dua tali ijuk.
Penemuan uang kuno tersebut berawal saat Marianto mendapatkan sejumlah jamur untuk dimasak.
Keesokan harinya, ia kembali ke lokasi penemuan jamur, namun yang didapati justru uang kuno yang berserakan.
Malamnya saya dikasih tahu sama orang tua, mimpi itu.
Disuruh kembali lagi mengambil jamur.
Tiba-tiba pagi itu ada uang itu di luar lubang.
Ribuan koin kuno tersebut akhirnya diamankan di Mapolres Blitar.
Pihak kepolisian juga belum bisa memastikan asal-muasal benda kuno tersebut beserta nilainya.
Barang berupa koin-koin yang berjumlah lebih kurang 1.000 buah seberat 3 kg diamankan di Mapolres Blitar.
Kemudian saat ini dari pihak Polres Blitar telah berkoordinasi dengan Balai Penelitian Benda Cagar Budaya di Trowulan, Mojokerto.
Selanjutnya, hasil temuan ini akan ditindaklanjuti oleh Balai Pelestarian Cagar Budaya Trowulan Mojokerto.